Kita ke informasi pertama, di mana ada unggahan Badan Eksekutif Mahasiswa atau BEM.
Keluarga mahasiswa Universitas Mulawarman Kalimantan Timur.
Yang mengkritik Wakil Presiden Ma'ruf Amin sebagai patung istana berbuntut panjang.
Ini dikabarkan polisi melakukan pemanggilan terhadap BEM Unmul akibat unggahan kritik tersebut.
Kasus bermula dari unggahan BEM Unmul melalui Instagram @BEMKMUnmul pada 2 November lalu.
Dalam unggahan tersebut, BEM Unmul mengajak seruan aksi dengan diksi.
Kaltim berduka, patung Istana Merdeka datang ke Samarinda.
Dengan menyertakan foto Wakil Presiden Ma'ruf Amin di dalamnya.
Kepada cnnindonesia.com, Presiden BEM Unmul Abdul Muhammad Rahim.
Menyesalkan pemanggilan polisi atas unggahan tersebut.
Rahim diperiksa atas dugaan pencemaran nama baik.
Rahim menegaskan tidak ada niat merendahkan martabat Wapres secara individu.
Viral, pihak kampus melalui rektorat dalam press rilisnya menyampaikan permohonan maaf kepada Wakil Presiden.
Dalam rilisnya, pihak kampus menyatakan unggahan tersebut bukan sikap resmi kampus.
Dan meminta BEM menghapus unggahan tersebut.
Namun hingga kini unggahan tersebut belum juga dihapus.